Dan saya Taufik Effendi, sebagai salah satu platform layanan streaming terkemuka di Indonesia, Catch Play Plus menghadirkan film-film terbaru, baik yang tayang bersamaan dengan rilis di bioskop maupun deretan judul film populer dalam paket bulanannya. Ya, lewat paket bulanan, Catch Play Plus juga menghadirkan berbagai judul serial ternama hingga anime terpopuler yang bisa Anda akses sepuasnya di mana pun Anda berada. At this bistro downtown. They're so chic. Tepat pada minggu ini, episode terbaru serial ternama Why Women
Musim kedua sudah bisa Anda tonton bersamaan dengan penayangannya di Amerika Serikat. Jangan lupa untuk ikuti lanjutan kisah Alma selengkapnya.
Setiap hari Jumat hanya di Catch Play Plus. Layanan video on demand Catch Play Plus juga menghadirkan berbagai judul film-film blockbuster terbaru seperti aksi dua bintang Korea, Gong Yoo dan Park Bo Gum dalam film terbarunya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Academia, dan berbagai koleksi lainnya. Koleksi film dalam negeri juga ada pastinya, dari film drama komedi musikal yang disutradarai oleh Riri Riza, Bebas, hingga film aktor senior Widyawati dan Laudya.

Bioskop lewat website ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone Anda. Ya, selain itu layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV dan juga berbagai situs e-commerce seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID. Sekian Catch Play Plus Movie Lover Preview kali ini bareng saya Ratu Nabila. Dan saya Taufik Effendi.